Baik, saudara, kita beralih ke sorotan lainnya.
Warga mulai berburu kue kering sebagai pilihan menuju Lebaran Idul Fitri.
Pembeli mengaku memilih membeli kue kering jadi karena harganya lebih murah dibanding dengan modal membuat kue sendiri.
Di Jalan Sudirman, tepatnya di depan salah satu pusat perbelanjaan di Kota Pekanbaru Riau,
Para pedagang mulai menjajarkan berbagai macam kue kering.
Kue kering itu sengaja dijejerkan untuk memenuhi kebutuhan warga terhadap kue kering pada Lebaran Idul Fitri.
Para pembeli mulai memenuhi kios-kios kue dan memilih sejumlah kue yang diinginkan.
Salah satu pembeli datang dari Kabupaten Kampar mengaku membeli sejumlah kue kering sebagai persiapan untuk Lebaran nanti.
Ia juga mengaku lebih memilih membeli kue kering karena harganya lebih murah dibanding dengan modal membuat kue sendiri.

Kue kering mulai berdatangan meskipun belum signifikan. Mereka datang dari kota Pekanbaru maupun dari luar daerah Pekanbaru. Berbagai kue kering disediakan oleh penjual, mulai dari kue kacang-kacangan, nastar, hingga kering.
Penjual memprediksi pembeli akan mengalami peningkatan yang signifikan pada H-2 Lebaran Idul Fitri.